Kalau ternyata hasilnya berubah gimana?
Kalau ternyata ada putaran kedua gimana?
Kalah tapi nyatanya kembali masuk dalam pemerintahan.
Dan Bapak sekarang ini membawa perubahan.
Dan istilahnya belum ada kepastian.
Apakah Bapak akan tetap menjadi oposisi?
Dan seperti apa itu bagaimana sih Pak kepastian?
Kalau ternyata hasilnya berubah gimana?
Kalau ternyata ada putaran kedua gimana?
Jadi kita tunggu sampai tanggal 20.
Baru kemudian nanti kita akan sampaikan.
Tapi saya berpesan tadi, benar.
Bahwa di dalam proses pemilu.
Itu akan ada selalu yang menang berada di pemerintahan.
Yang tidak berada di luar pemerintahan.
Bila menang berada di dalam pemerintahan.
Bila tidak menang maka berada di luar pemerintahan.
Debat pertama saya bilang.
Bahwa jangan sampai kita tidak tahan.
Kalau demokrasi itu definisinya ada banyak sekali.
Ada lebih dari 560 definisi demokrasi.
Satu adalah pemilihan yang adil dan jujur, bebas.
Yang kedua adalah kebebasan berbicara.
Yang ketiga adalah oposisi yang diberikan ruang.
Maka.
Nomor satu, tentang kebebasan berbicara.
Kekhawatiran, pemeriksaan kepada orang-orang.
Yang kedua, tentang oposisi.
Kita hampir tidak ada oposisi yang bisa hidup.
Karena mendapatkan tekanan yang luar biasa.
Nggak kuat akhirnya ikut di pemerintahan.
Jadi sebenarnya oposisi itu dikasih ruang saja.
Lalu yang ketiga adalah soal pemilu.
Nah, pemilu yang bebas dan adil.
Kemarin sudah berlangsung pemilunya.
Tapi bebas dan adilnya masih menjadi pertanyaan nih.
Jadi saya melihat pada tiga kriteria itu.
Demokrasi kita harus banyak koreksinya.